Selanjutnya Anda mungkin tahu ya, ada tokoh fiksi Superman dan Superwoman.
Tapi pernahkah Anda mendengar ada istilah tentang super cow atau sapi yang super?
Nah, ini ada sejumlah ilmuwan di Tiongkok yang berhasil membuat cloning sapi super.
Yang diklaim bisa memproduksi susu lebih banyak.
Menurut media Tiongkok, para ilmuwan dari negeri tirai bambu ini berhasil membuat cloning.
Tiga sapi super yang diklaim bisa menghasilkan susu lebih banyak.
Ini dianggap sebagai sebuah terobosan untuk industri susu Tiongkok.
Inovasi ini pun diharapkan bisa mengurangi ketergantungan pada bibit impor.
Dan ketiga sapi ini dilahirkan di wilayah Ningxia, Tiongkok menjelang tahun baru.
Mereka pun dikloning dari sapi-sapi produktif yang berasal dari Belanda.